Ya pemirsa, kalau Anda cek hari ini di sosial media, trending topik didominasi oleh kata kunci Basuki Cahayapurnama dan juga Ibu Veronica.
Memang ini ada satu isu yang sedang menimpa Ahok dan juga istri yang cukup membuat heboh warganet.
Kita akan sekarang coba melihat seperti apa sebetulnya yang terjadi ya di sosial media berkaitan dengan Pak Ahok dan juga Ibu Veronica.
Kita akan sama-sama saksikan nih, Daniar. Betul, beberapa di antaranya ya.
Ini kan kita tahu bersama ada satu foto dituliskan surat, kemudian juga ada beberapa komen daripada bertanya-tanya hoax atau bukan.
Misalkan ya dari Theophilus underscore SW begitu.
Coba di play lagi kemudian diberhentikan.
Nah, Wati Christina sedih baca berita hari ini, semua berharap berita itu hoax.
Semoga Tuhan selalu memberikan kekuatan untuk Bapak khususnya dan seluruh keluarga. Tuhan menjagamu.
Pak, ini bicara soal ada satu isu ya beredar bahwa Ahok dikatakan menggugat.
dan juga cerai istrinya yaitu veronica
Ya, ini dikarenakan juga saat ini sudah beredar ada surat ya gugatannya.
Namun demikian tentu kita masih harus mengkonfirmasi kebenaran dari informasi tersebut kepada pihak-pihak yang terkait.
Kita telah mencoba untuk menghubungi pihak pengacara.
Ya, dan juga tentunya kita akan coba nanti tanyakan juga kepada pengadilan negeri ya.
Nah, ini bisa Anda lihat bahwa publik.
Ya, sedang mencari tahu tentang apa yang sedang terjadi hingga bahkan menjadi trending topik nomor 2 ya di Indonesia.
Ada banyak sekali komentar-komentar bicara soal jangan pisah dan langsung mention Basuki ataupun Ahok.
Yang saat ini memang berada di Makobrimob Kelapa II, Depok.
Ya, tadi saya setuju dengan Deska ya.
Semoga ada klarifikasi selanjutnya baik dari pihak Pak Ahok ataupun juga Ibu Veronica.
Ataupun juga dari pihak keluarga ya tentang informasi ini.
Karena tentunya juga Pak Ahok dan juga Ibu Veronica ini merupakan milik publik ya.
Tokoh publik yang begitu banyak orang memperhatikan.
Betul, kalau kita bicara
Meskipun memang terdengar kabar bahwa ini merupakan pasti isu-isu yang menyangkut pribadi ya.
Isu internal keluarga.
Tapi karena Bapak Basuki Cahayapurnama beserta istri adalah seorang pejabat publik.
Itu dia.
Kenapa tidak heran namanya kemudian dibicarakan.
Isunya, kemudian ada bahkan yang dibesar-besarkan.
Yang paling pasti adalah Anda jangan sampai menyebar berita-berita yang belum tentu benar.
Termasuk juga barangkali surat yang beredar saat ini ya.
Yang mungkin juga Anda sudah sempat baca.
Apakah itu di Twitter, Instagram, di Facebook misalnya.
Sebaiknya Anda tidak ikut menyebarkan dulu sampai kemudian ada konfirmasi yang resmi.
Dan kami pun akan mencari konfirmasi yang resmi.
Tentang hal tersebut.